Selamat pagi, Anda menyaksikan program Insiders bersama saya Diana Dwika.
Penyakit flurona adalah ketika seseorang terjangkit virus flu dan virus corona secara bersamaan.
Penyakit ini kian marak terjadi saat pandemi COVID-19, khususnya menyerang anak-anak.
Lalu seberapa parahkah penyakit flurona ini? Bagaimana pencegahan serta penanganannya?
Kita akan membahasnya bersama Profesor Dr. Dr. Cissy B. Kartasasmita.
Beliau adalah Ketua Indonesia Influenza Foundation dan juga Profesor Dr. Dr. Iris Rengganis.
Ketua PP Peralmuni, Perhimpunan Alergi Imunologi Indonesia.
Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu untuk kami.
Saya langsung saja ke Profesor Cissy.
Profesor Cissy, kalau terminologi tentang flu dan juga COVID-19 pastinya masyarakat semuanya sudah mengenal itu.
Tapi kini ada terminologi baru yang disebut dengan flurona.
Sebenarnya Flurona ini apa, Profesor Cissy?
Ya, jadi flurona itu bukan penyakit baru sebetulnya ya.
Flurona itu diberikan nama kepada penderita yang mendapatkan infeksi.
Dua, yaitu infeksi dari virus influenza dan infeksi dari virus SARS-CoV-2 tentunya yang penyebab COVID.
Jadi kalau ada seorang yang mengalami gejala-gejala flu maupun COVID, kemudian dilakukan pemeriksaan swab.
Untuk keduanya tentunya dan positif itulah diberikan nama Flurona.
Nama yang cantiknya ya, sebetulnya koinfeksi kalau di kita sih istilahnya.
Jadi artinya sebenarnya seseorang yang sudah terinfeksi COVID itu juga bisa terinfeksi flu secara bersamaan gitu ya, Profesor?
Lantas bagaimana Jadi masuk kumannya bareng gitu. Lantas bagaimana untuk membedakan apakah seseorang ini terinfeksi flu ataukah COVID atau bahkan keduanya?
Karena kalau dilihat dari gejala-gejalanya ini sangat mirip, Profesor.
Betul, gejalanya sama.
Gejala saluran pernafasannya, penyakit saluran pernafasan yang kita tahu ada batuk, ada demam, ada sakit tenggorokan.
Nah, kita bisa bedakannya kalau kita periksa swab untuk COVID dan swab untuk influenza itu dua hal yang berbeda.
Dua lab ya, dua pemeriksaan laboratorium yang berbeda.
Di berbagai negara di luar itu memang sudah dilakukan rutin ya.
Pada musim influenza selama pandemi ini, mereka melakukan pemeriksaan double.
Kalau di kita memang nggak ada musim khusus ya influenza.
Tapi kalau ada.
Pemeriksaan dua-duanya ya lebih baik kita lakukan pemeriksaan dua-duanya memang kalau tahu penyebabnya.
Baik, Profesor Iris, ketika seseorang akhirnya terinfeksi begitu ya.
Baik flu dan juga corona secara bersamaan, apakah gejala yang akan dialami itu menjadi lebih berat, Profesor Iris?
Ya, benar ya.
Karena tadi sudah dikatakan Prof Isi bahwa corona adalah di mana terjadi infeksi secara bersamaan antara influenza dengan coronavirus.
Nah, ini dapat terjadi.
Pada segala usia.
Tidak hanya pada anak, tapi pada dewasa juga.
Nah, flurona ini terutama berbahaya pada orang usia lanjut ya, karena daya tahannya sudah menurun.
Ya, baik influenza maupun COVID itu menimbulkan angka kesakitan dan kematian yang lebih tinggi pada populasi usia lanjut.
Berarti siapa saja, Profesor, yang sangat rentan terhadap flurona ini? Anak-anak di bawah usia 6 tahun begitu?
Itu apakah juga termasuk mereka yang sangat rentan terkena flurona?
Ya, jadi sebetulnya anak-anak di bawah 6 tahun, di bawah 5 tahun, terutama di bawah 2 tahun itu sangat rentan dengan flu ya.
Namun menurut epidemiologi selama ini terhadap COVID anak itu justru tidak terlalu tinggi dibandingkan dengan dewasa ya prevalensinya, jadi kejadiannya.
Nah, kalau flurona itu bisa terjadi pada segala umur.
Dan tentunya kalau dia sudah terkena influenza dan dia kemudian terkena.
COVID-19 itu bisa terjadi pada anak di bawah 6 tahun juga bisa. Oleh karena itu tetap harus dilakukan pencegahan.
Ya, baik. Kalau menyambung dari apa yang disampaikan oleh Profesor Cisi tadi bahwa ternyata flurona ini bisa terjadi ke segala usia begitu ya.
Lantas Profesor Iris, apakah masyarakat dengan usia dewasa begitu itu juga sangat rentan dengan penyakit ini?
Ataukah hanya manula
Lanjut ya, di atas 60 tahun.
Kalau sudah terjadi yang disebut immunosenescence ya.
Sistem imun yang sudah menurun.
Apalagi ditambah kalau sudah ada comorbid ya.
Kalau ada komorbid, itu kondisi akan lebih parah.
Karena itu kita memang antisipasi sekali pada orang-orang yang usia lanjut dengan komorbid.
Karena mereka merupakan apa namanya termasuk golongan populasi yang rentan.
Profesor Iris, ketika kita berbicara tentang influenza saja begitu ya, mungkin selama ini kita sudah banyak mengetahui.

Ya, efek terbesar dari COVID-19.
Tapi sedikit kembali mengingatkan kepada masyarakat.
Kalau flu begitu ya, ini kan juga sempat menjadi pandemi beberapa puluh tahun lalu.
Apakah ini juga sangat berbahaya?
Influenza sangat berbahaya ya.
Kalau kita pikirkan bahwa sebetulnya sudah terjadi pandemik dari tahun 1918 di Spanyol.
Pandemi ini sudah 5 kali influenza.
Sekarang memang sudah jadi endemik.
Tapi bagaimanapun juga kalau merupakan satu koinfeksi itu akan merupakan suatu.
Hal yang akan membuat lebih parah.
Penyakit COVID-nya. Nah, kita juga
Membedakan tentu ya.
Gejalanya mirip sekali.
Tetapi tidak sama.
Jadi serupa tapi tak sama. Jadi tetap jangan dianggap enteng.
Kalau virus apa namanya pilek, plasma atau common cold itu berbeda lagi dengan influenza.
Itu selesma itu atau common cold yang hari-hari kita temukan saat ini ya.
Tetapi berbeda yang namanya influenza.
Tapi sama-sama penyakit.
Awal napas semuanya.
Tapi apakah flu sendiri ketika tidak bersama infeksinya dengan COVID,
Apakah itu juga cukup mematikan, Profesor Iris?
Karena kita mengingat pernah terjadi pandemi 5 kali untuk influenza.
Ya, jadi artinya ya tetap kita harus waspada.
Apalagi sekarang kan vaksinnya sudah ada.
Jadi tidak ada salahnya kita melakukan pencegahan.
Ya, seperti juga anjuran dari WHO.
Maupun dari
bagi kekuatan peninat atau kesimpulan
juga ada rekomendasi khusus untuk orang dewasa
Infeksi seperti tadi juga.
Ada rekomendasi khusus ya untuk orang dewasa. Kalau vaksinasi influenza itu diperlukan bagi orang-orang yang terpapar.
Saya kembali ke Profesor Cissy.
Profesor Cissy, kalau tadi disampaikan oleh Profesor Iris bahwa
Dampaknya ternyata untuk flu saja begitu ya.
Ketika tidak terjadi koinfeksi dengan corona juga ternyata sangat fatal.
Kalau kepada anak-anak akan seperti apa dampak terbesar yang bisa dialami anak-anak yang terserang influenza?
Anak-anak yang terlangsung influenza.
Kalau itu dewasa tadi di apa namanya senior atau lansia.
Kalau anak-anak di balita, terutama di bawah 2 tahun.
Itu kalau terjadi influenza dia akan merupakan penyakit yang berat.
Dia sering mengalami harus dirawat di rumah sakit.
Karena dia bisa menyebabkan komplikasi.
Komplikasi dari flu itu bisa ke telinga ya.
Menjadi yang disebut akut otitis media.
Jadi radang telinga tengah ya yang akut.
Itu kalau parah bisa sampai nanti.
Dia gangguan pendengaran.
Kemudian ke otak bisa ensefalitis, radang otak.
Kemudian ke paru-paru bisa pneumonia.
Itu semua bisa menyebabkan anak harus dirawat dan juga sampai meninggal.
Jadi tetap influenza ya, bukan selesma.
Kalau selesma flu atau yang disebut influenza like illness.
Penyakit-penyakit yang mirip dengan influenza.
Itu tidak berbahaya.
Itu sangat berbahaya.
Ya, mungkin selama ini kita berpikir bahwa influenza itu menjadi penyakit yang sudah
Dalam tanda kutip memasyarakat.
Begitu kita menganggap enteng ya.
Padahal ternyata dampaknya sangat fatal.
Kita akan membahas lebih lanjut di segmen selanjutnya.
Tentang bagaimana upaya pencegahan yang bisa dilakukan.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Insiders.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Mita, Ketua Indonesia Influenza Foundation, dan juga Dr. Dr. Iris Rengganis, Ketua PP Peralmuni, Perhimpunan Alergi Imun.
Indonesia. Baik, Profesor, kita akan melanjutkan perbincangan bahwa tadi di segmen awal kita sudah
Mengetahui bahwa influenza saja ternyata cukup berbahaya begitu ya.
Bisa mengancam nyawa bagi anak-anak, bahkan juga pada lansia.
Kemudian apalagi ketika terjadi double infeksi dengan COVID-19.
Yang akhirnya kita kenal dengan nama Flurona.
Lantas yang perlu kita diskusikan terlebih jauh adalah bagaimana upaya pencegahannya.
Mungkin ke Profesor Cissy terlebih dahulu, Profesor.
Ya, pencegahannya tentu yang pertama adalah
Melakukan prokes ya yang harus dilakukan dengan sangat ketat, sangat baik.
Kita harus mencuci tangan, anak-anak belajar mencuci tangan yang baik ya.
Dengan sabun, dengan air mengalir, atau dengan tetap yang lain.
Kemudian juga yang kedua adalah memakai masker.
Terutama pada anak di atas 2 tahun udah harus bisa memakai masker.
Harus diajari betul, harus dikasih tahu betul.
Karena takutnya kalau di bawah 2 tahun itu dia nggak bisa.
Kalau dia sesek atau maskernya menutup, dia nggak bisa.
Makanya itu tidak boleh diberikan pada di bawah 2 tahun.
Kemudian juga distancing, jarak, jaga jarak itu masih perlu ya.
Terutama anak-anak ya, kalau di kursi kereta-kereta roda itu.
Tapi kan kalau anak yang bayi bayi itu kan harus dilindungi betul ya.
Terhadap apa karena dia nggak pakai masker di dalam kereta itu.
Saya suka sering lihat ibu-ibu bawa.
Itu sebetulnya sebaiknya.
Jangan dulu ya kalau masih banyak tinggi infeksinya.
Kemudian juga jangan kerumunan tadi dan di rumah.
Itu tetap harus dilakukan dengan ketat ya.
Anak-anak harus diajarin, ukuran masker harus sesuai.
Bahan masker juga disesuaikan.
Itu yang harus disampaikan untuk Bapak Ibu sekalian.
Kalau bisa anak di bawah 2 tahun itu jangan dibawa ke mana-mana lah.
Selama infeksi masih tinggi.
Ini kalau kita lihat sudah mulai turun, mudah-mudahan nggak lama lagi.
Yang kedua adalah lakukan vaksinasi untuk 6 tahun ke atas ya.
Enam tahun ke atas sudah boleh divaksinasi dan vaksin COVID.
Vaksin influenza itu dari 6 bulan ke atas sudah boleh diberikan.
Pada awal diberikan kalau di bawah 9 tahun, 8 tahun ke bawah.
Itu setiap tahun, kalau bisa di waktu yang sama.
Supaya jangan lupa misalnya waktu dia ulang tahun.
Itu sehingga bisa tiap tahun secara rutin.
Karena dia hanya tahan 1 tahun vaksin itu.
Karena isinya setiap tahun itu berubah.
Karena virus yang sirkulasi, virus influenza.
Juga berubah disesuaikan untuk isi vaksinnya.
Vaksin COVID mudah-mudahan nggak lama lagi 6 bulan ke atas bisa.
Tapi saat ini belum ada.
Profesor, ini menurut data dari WHO,
Kurang lebih ada 290.000 sampai 650.000 orang meninggal setiap tahun.
Apakah memang benar demikian seberbahaya itu, Profesor?
Itu yang bukan flu-flu yang sehari-hari kita bilang.
Aduh, saya batuk pilek, saya flu.
Flu yang disebabkan oleh influenza A dan influenza B seperti tadi saya kira.
Saya katakan.
Jadi flu-nya itu menyebabkan berbagai komplikasi.
Misalnya orang yang asma karena kena influenza dia bisa kambuh.
Penyakit jantung bisa kambuh.
Ya, jadi itu penyakit itu.
Jadi memang dia sangat sangat berbahaya.
Juga pada anak-anak.
Penelitian di kita kebetulan tidak dilakukan ya untuk flu ini.
Sehingga kita tidak punya data yang pasti.
Tapi menurut perkiraan dari penelitian global, yaitu WHO tadi,
Di kita juga tetap banyak.
Karena memang di kita ada sepanjang tahun.
Kalau di negeri empat musim ya, itu kan cuma waktu musim winter aja, musim dingin.
Kalau di kita enggak, hasil penelitian Litbangkes sepanjang tahun ada.
Terutama pada saat musim hujan.
Profesor Iris, kalau tadi Profesor Cissy menyampaikan bahwa salah satu upaya pencegahan
Yang bisa dilakukan adalah dengan taat prokes begitu ya.
Lantas apakah ketika seseorang hanya mengalami flu begitu,
Itu juga harus menerapkan prokes sama seperti kita mengalami COVID-19 juga, Profesor?
Ya, paling tidak pakai masker ya, supaya tidak menularkan.
Yang saya katakan provinsi, ini dewasa juga ya.
WHO sudah merekomendasi bahwa.
Vaksinasi influenza itu untuk semua umur.
Ya, dari umur 6 bulan anak sampai terus sampai dewasa sampai lansia.
Ya, jadi itu juga tadi dikatakan bahwa satu tahun sekali karena virusnya bermutasi setiap tahun.
Dan itu adalah satu, ya kita kelihatan satu keuntungan yang sudah bisa diketahui bahwa virusnya apa yang akan beredar.
Itu juga bisa didetek oleh WHO di setiap tahun akan dibuat vaksin yang sama untuk setiap farmasi.
Tetapi memang apa namanya?
Virus yang berubah itu banyak sekali, yang ada yang kombinasi yang 3 strain, ada yang 4 strain ya untuk influenza ya.
Sehingga kita ada yang tetravalen, ada trivalen, ya, masih ada dua-duanya.
Tetapi memang kalau kita mau dapat yang lebih luas pemakaiannya, kita pakai yang tentu yang kuadrivalen.
Coverage-nya lebih luas ya.
Karena kita tahu bahwa yang influenza itu ada yang A, ada yang B.
Ya, kalau yang trivalen tuh A-nya hanya ada dua.
Tapi B-nya satu.
Tapi ternyata yang strain B itu ternyata sekarang sudah ada dua turunan, ya, Yamagata dan Victoria.
Jadi yang kita harapkan kalau bisa memang semuanya mengcover pakai yang kuadrivalen.
Tapi Kak, tapi apakah ada yang menjadi prioritas begitu dalam bagi masyarakat yang harus mengambil vaksin influenza ini?
Ya, tentu saja ya.
Di atas 50 tahun sih belum lansia.
Tapi kita sudah apa namanya.
Biasa pada dewasa kita harapkan di atas 50 tahun.
Kemudian 60 tahun yang sudah lansia dengan berbagai macam komorbid.
Itu yang dia anggap yang utama.
Dan juga untuk apa?
Health workers ya, petugas kesehatan.
Itu juga dianggap apa yang prioritas.
Kalau di luar negeri.
Ibu hamil juga sudah diberikan ya.
Ibu hamil dari berbagai trimester.
Jadi sudah diberikan himbauan.
Ya, mungkin kita selama ini berpikir bahwa yang perlu untuk vaksin itu hanya anak-anak saja ya, Profesor ya.
Ya, tapi ternyata kita.
Orang dewasa bahkan manula itu juga masih memerlukan vaksin influenza.
Dan harus dilakukan setiap tahun.
Atau satu tahun satu kali begitu ya.
Mengingat selalu ada strain-strain baru.
Saya kembali ke Profesor Cissy.
Profesor Cissy, kalau untuk pemberian vaksin begitu ya.
Profesor sudah menyampaikan.
Bisa diberikan kepada balita atau anak-anak yang di bawah usia di atas 6 bulan.
Di atas 6 bulan sudah bisa mendapatkan.
Tapi kemudian untuk vaksin COVID sendiri kan baru di atas 6 tahun.
Lantas bagaimana supaya anak-anak ini bisa melakukan pencegahan dari flurona begitu, Profesor Cissy?
Ya, memang betul ya.
Kita lihat bahwa flu itu boleh diberikan 6 bulan ke atas.
Oleh karena itu,
Kalau kita jangan tunggu nanti sampai ada vaksin COVID untuk di bawah 6 tahun.
Kita berikan flu aja dulu ya.
Kalau kita belum, umur berapapun diberikan mulai saat ini.
Untuk ke depan nanti bisa sesudah 9 tahun.
Itu satu tahun sekali.
Tapi antara 6 bulan ke atas, 6 bulan sampai 6 tahun itu dua kali dulu.
Kemudian setiap tahun ya.
Itu harus diberikan kepada semua anak ya dianjurkannya.
Malah WHO itu menginginkan influenza itu masuk ke dalam program imunisasi nasional.
Seperti DPT, hepatitis B itu.
Sehingga nanti anak-anak itu bisa terlindungi dari mulai 6 bulan.
Karena sampai 6 bulan dia terlindungi oleh vaksin dari ibu hamil.
Yang tadi Prof. Iri sudah berikan.
Ibu hamil diberikan, nanti dibuat antibodi.
Antibodi masuk ke bayinya, bisa menjaga bayinya sampai 4-6 bulan tidak tertular influenza.
Mungkin selama ini kita.
Berada di pusaran pandemi selama ini memasuki tahun ketiga gitu ya.
Masyarakat hanya concern untuk memberikan vaksin terkait COVID-19.
Padahal masih ada vaksin-vaksin lain termasuk vaksin influenza yang begitu dibutuhkan begitu ya.
Terutama untuk anak-anak dan juga para lansia dan juga kita orang dewasa.
Kita akan lanjutkan perbincangan di segmen selanjutnya.
Saya akan menanyakan apakah pemberian vaksin influenza dan juga COVID-19 ini bisa dilakukan bersamaan.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Insiders.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami di Insiders.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan mengenai penyakit flurona.
Masih bersama narasumber kita, Profesor Dr. Dr. Cissy B. Kartasasmita.
Beliau adalah Ketua Indonesia Influenza Foundation.
Dan juga Profesor Dr. Dr. Iris Rengganis, Ketua PP Peralmuni, Perhimpunan Alergi Imunologi Indonesia.
Baik, Profesor, melanjutkan perbincangan kita.
Tadi Profesor Iris sempat menyampaikan bahwa vaksin influenza ini ada yang disebut sebagai kuadrivalen begitu.
Dan juga ada yang disebut sebagai trivalen.
Untuk di Indonesia sendiri, apakah kuadrivalen ini sudah tersedia, Profesor?
Ya, tidak ada ya.
Quadrivalen udah ada di Indonesia, saat ini sudah dipakai.
Saat ini sudah dipakai.

Dan baik, bagaimana akhirnya masyarakat itu bisa memastikan bahwa mereka itu akan mendapatkan vaksinasi influenza yang kuadrivalen?
Apakah memang itu lebih direkomendasikan dibandingkan vaksin yang trivalen?
Ya, sebetulnya karena yang trivalen itu B-nya hanya satu jenis.
Sedangkan yang kuadrivalen HA-nya dua jenis.
B-nya ada dua juga yang kuadrivalen.
Nah, ini penelitian Prof. Siti yang sudah berpengalaman yang menemukan bahwa di Indonesia.
Di provinsi yang bercerita bahwa yang B itu yang Yamagata dan Victoria sudah ditemukan dua-duanya di.
Jadi silahkan terus gigit.
Nah, saya lanjut ke Profesor Cissy.
Kalau Profesor Cissy sebenarnya seberapa efektif vaksinasi influenza ini kepada anak, Profesor?
Ya, sebetulnya kalau kita lihat ya.
Dari kita nggak ada penelitian yang khusus mengenai ini.
Namun dampak apa testimoni.
Jadi kalau kita lihat orang, saya kan selalu menganjurkan untuk anak-anak yang menderita asma untuk diberikan vaksinasi influenza, katakanlah ini contohnya.
Ternyata ibunya akan kembali, aduh dokter tahun ini anak saya nggak kena serangan.
Mungkin memang itu.
Dan mereka terus bersemangat untuk melakukan lagi.
Jadi maksud saya dampaknya itu sangat besar ya untuk anak-anak itu.
Dan ibu-ibu selalu.
Cerita bahwa saya udah nggak kena ISPA lagi, dok.
Jadi ISPA itu infeksi saluran pernafasan akut yang gejalanya kan sama ya, nggak kena selesma karena ini.
Jadi dampaknya sangat bagus.
Namun penelitian sih kami belum melakukannya.
Kemudian kalau kita lihat juga di praktek sehari-hari, kita lihat bahwa ibu-ibu itu memang belum familiar dengan vaksin influenza.
Karena dia tidak masuk ke dalam program imunisasi nasional.
Mudah-mudahan ke depan bisa masuk untuk anak-anak juga.
Nah, menyambung dari apa yang disampaikan oleh Profesor Cissy tadi.
Profesor Iris, sebenarnya kalau misalkan kita berada di tengah kondisi pandemi saat ini, apakah vaksin influenza kepada dewasa dan juga manula ini juga berkurang?
Atau masyarakat masih kurang sadar akan pentingnya vaksinasi ini, Profesor?
Ya, kita memang perlu terus edukasi ya.
Karena banyak pandemik ini beberapa waktu yang lalu pasien ke rumah sakit takut ya.
Jadi angka apa namanya kesakitan atau angka kematian waktu kena corona kan tinggi saat itu.
Sehingga menyebabkan orang takut ke rumah sakit.
Sehingga vaksinasi juga jadi berkurang.
Itu edukasi yang berkali-kali, saat ini banyak juga sudah kembali pasien banyak menanyakan bahwa vaksinasi influenza sudah bisa atau belum gitu ya.
Kita memang di rumah sakit mana pun, apalagi rumah sakit negeri maupun swasta, itu sudah ada vaksinasi influenza ya tersedia.
Cuman tidak termasuk BPJS.
Jadi harus membayar sendiri.
Tetapi harganya tidak mahal dibandingkan kalau dia sakit.
Ya. Jadi antisipasi kita selalu edukasi kepada para masyarakat ya bahwa ini penting sekali.
Pada pasien kita langsung kita indikasi di ruang praktek.
Ya, sehingga mereka bisa melakukan ya, 1 bulan setelah vaksinasi COVID yang terakhir.
Jadi artinya memang untuk pemberian vaksinasi influenza dan juga COVID ini tidak bisa untuk dilakukan secara bersamaan.

Sebenarnya kalau di luar negeri mereka, kalau di Amerika mereka bersamaan.
Ya, teman saya ada di sana, mereka bersamaan.
Bisa ya, karena mereka sudah tahu apa efeknya.
Kemudian di beberapa negara rata-rata 2 minggu setelah vaksin COVID bisa diberikan vaksinasi influenza.
Tapi di negara kita, karena kita berhati-hati masih mengawasi kipinya sampai 28 hari.
Kemudian ditetapkan bahwa vaksinasi apa pun termasuk influenza baru diberikan setelah 28 hari.
Daripada vaksin COVID yang kedua.
Jadi artinya dalam 28 hari itu masih diperhatikan QT-nya daripada vaksin.
Lantas ke Profesor Cissy, apakah untuk pemberian vaksinasi COVID dan juga flu ini
Jangka waktunya harus lebih jauh begitu?
Ataukah sama seperti yang disampaikan oleh Profesor Iris?

Untuk anak-anak ya yang akan mendapatkan COVID dan influenza itu.

Vaksin lainnya sekarang ditentukan oleh IDAI itu dan juga Kemkes 14 hari minimal. 14.
Kalau mau paling cepat itu boleh 14 hari.
Tapi memang yang paling enak itu adalah satu bulan ya.
Kalau untuk seseorang divaksin suruh kembali lagi, kembali lagi, biasanya kita 1 bulan.
Tapi 14 hari sudah boleh kalau anak-anak.
Tapi untuk dampaknya sendiri akan seperti apa yang dirasakan anak-anak ketika akhirnya menerima dua vaksin ini?
Dengan jangka waktu yang berdekatan, Profesor.
Mungkin selama ini kan masyarakat takut untuk vaksin COVID saja takut, apalagi ada vaksin yang lain begitu.
Ya, sebetulnya yang penting adalah ibunya ya. Biasanya orang tuanya yang khawatir, yang takut.
Kalau anak-anaknya sih ya nurut aja ya. Mereka biasanya paling sakit sedikit.
Justru kalau selama pandemi itu untuk vaksin-vaksin yang bukan COVID, yang lain kita berikan mungkin multiple injection.
Jadi lebih dari satu dalam satu saat.
Jadi disuntik di tangan kanan, di tangan kiri ya, itu diberikan, dianjurkan untuk catch up, untuk imunisasi kejar.
Jadi anak-anak itu memang sangat apa ya, sangat bisa di apa namanya, dibuat supaya dia tidak takut sehingga bisa disuntik sekaligus.
Sehingga vaksinasinya bisa dicapai lebih cepat.
Jadi sebetulnya nggak usah takut untuk jarak 2 minggu, jarak 1 bulan itu.
Asal orang tuanya jangan nakut-nakutin.
Baik, Profesor, di akhir perbincangan kita mungkin bisa disampaikan ajakan kepada masyarakat untuk sama-sama mensukseskan program vaksinasi influenza dan juga COVID-19 ini.
Mungkin ke Profesor Iris terlebih dahulu.
Ya, baik. Vaksinasi influenza maupun COVID dua-duanya penting.
Jadi kalau vaksinasi COVID saat ini sudah menjadi program pemerintah di samping protokol kesehatan.
Jangan lupa adanya corona ya.
Infeksi dua penyakit bersamaan dalam satu waktu pada satu orang.
Karena itu kita anjurkan juga tetap melakukan vaksinasi influenza dengan jarak waktu 2 minggu sampai 1 bulan setelah vaksinasi yang kedua dari vaksinasi COVID.
Baik, terima kasih banyak Profesor.
Dan selanjutnya ke Profesor Cissy, silahkan.
Ya, terima kasih.
Jadi untuk sekarang saat pandemi yang pertama prokes itu harus dilakukan.
Menurunkan influenza, menurunkan COVID, menurunkan flurona tentunya ya.
Tidak ada transmisi virus.
tidak ada transmisi virus
Yang penting juga adalah vaksinasi tadi.
Baik pada anak yang 6 tahun ke atas yang sudah bisa divaksin COVID dan influenza, lakukanlah itu.
Karena itu akan menambah anak menjadi sehat, mencegah penyakit-penyakit yang disebabkan oleh influenza dan COVID.
Kemudian untuk yang di bawah 6 tahun, lakukanlah vaksinasi yang lain.
Supaya tidak terjadi penyakit-penyakit yang dapat dicegah oleh imunisasi.
Ya, baik, jangan sampai pandeminya nanti sudah usai tapi ada kejadian luar biasa lagi.
Karena kita mengacuhkan vaksinasi-vaksinasi yang lain, salah satunya adalah influenza.
Baik, Profesor, terima kasih banyak atas waktunya.
Dan kita akan berjumpa di lain kesempatan.
Menteri.

Dan demikian perbincangan kita kali ini bersama Profesor Dr.
Dr. Cissy B. Kartasasmita sebagai Ketua Indonesia Influenza Foundation.
Dan juga Profesor Dr. Dr. Iris Rengganis, Ketua PP Peralmuni, Perhimpunan Alergi Imunologi Indonesia.
Demikian Insiders kali ini, saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih.
Jumpa. Di masa pandemi ini, banyak dari kita yang mengkhawatirkan beberapa hal. Salah satunya, mendatangi fasilitas pelayanan kesehatan untuk imunisasi anak-anak.